Ya, kita sering mendengar kalimat penyemangat.
Keterbatasan tidak menjadi halangan bagi seseorang untuk berprestasi.
Namun bagaimana jika seseorang dapat mengatasi keterbatasannya?
Dan menciptakan prestasi yang tidak hanya membanggakan orang terdekat.
Tetapi juga negara.
Pemuda asal Aceh Gayo ini memiliki semangat untuk menginspirasi Anda.
Sikdam Hasim, pemuda berusia 28 tahun.
Lahir dengan kondisi fisik sempurna.
Namun kecelakaan yang dialaminya ketika berusia 24 tahun merenggut penglihatannya.
Sikdam sempat terpuruk dan tidak menerima kondisi yang tidak lagi sempurna.
Namun semangatnya tidak lantas padam.
Di tengah kegelapan, Sigda menumbuhkan kembali harapan dan kepercayaan dirinya.
Pria lulusan Fakultas Bahasa, jurusan Bahasa Inggris di salah satu perguruan tinggi swasta di Bali ini.
Kemudian aktif menyuarakan hak-hak penyandang disabilitas.
Perannya sebagai aktivis menumbuhkan inspirasi bagi orang-orang di sekitarnya.
Berbagai prestasi berhasil ia torehkan.
Baik nasional maupun internasional.
Salah satunya menjadi delegasi Perserikatan Bangsa-Bangsa dalam menyuarakan hak penyandang disabilitas.
Saya selalu berharap profil saya, penampilan saya di mana pun.
Saya berharap bahwa melalui kisah dan cerita saya itu, saya bisa mengubah pandangan masyarakat.
Bisa memperbaiki attitude masyarakat terhadap penyandang disabilitas.
Karena selama ini kan orang selalu melihat tunanetra itu sebagai hal-hal yang negatif, hal-hal yang rendah.
Makanya saya berharap dengan aktif di mana pun, profil saya itu bisa mengubah pandangan orang terhadap kaum tunanetra.
Dan diskriminasi terhadap tunanetra itu semakin berkurang.
Jadi masyarakat semakin percaya bahwa tunanetra itu bisa jika dikasih kesempatan.
Salah satu upaya yang dilakukan Sikdam adalah berbagi ilmu.
Dengan mengajar di SMA Adria Pratama Mulia.
Ia mengajarkan bahasa Inggris kepada murid SMA sejak 2014.
Pihak sekolah berharap kehadiran Sikdam dapat menumbuhkan semangat bagi para muridnya.
Pada awalnya sekolah itu mencari sumber untuk menumbuhkan rasa simpati dan empati dari siswa-siswi yang ada di SMA Adria Pratama Mulia ini.
Lalu kita menemukan Pak Sikdam.
Di mana dengan kekurangannya dia.
Memiliki banyak keberhasilan.
Dan banyak prestasi yang jauh melebihi dari orang-orang normal pada umumnya.
Jadi seperti itu.
Selain itu juga dari sosok Pak Sikdam kita juga bisa menumbuhkan motivasi yang lebih.
Dan juga Pak Sikdam sangat memberikan banyak inspirasi bagi siswa-siswi yang ada di SMA Adria Pratama Mulia.
Soalnya kan beliau mempunyai disabilitas, sedangkan saya enggak.
Berarti kan saya harus bisa lebih dari dia.
Dan beliau mempunyai prestasi yang banyak sekali.
Dan saya harus.
Meniru dia, mengikuti jejaknya dia juga.
Atas dedikasinya di bidang pendidikan dan perjuangan dalam memenuhi hak disabilitas.
Sikdam diganjar International Awards for Young People oleh Kerajaan Inggris pada 2014.
Kemudian pada 2016, Sikdam menjadi tunanetra pertama yang berpidato di hadapan keluarga kerajaan Inggris.
Dalam upacara makan malam eksklusif bersama anggota kerajaan.
Manggar Fatani, Jakarta.